Di Jakarta, siswa yang mayoritas sudah mendapat dua dosis vaksin COVID-19 mengaku senang kembali ke sekolah.
Meski ada aturan-aturan yang harus dipatuhi terkait protokol kesehatan.
Jaga jarak, duduknya juga belum terlalu dempet-dempet. Kita juga tidak boleh berbagi makanan.
Saling meminjamkan alat tulis juga tidak boleh, harus tetap mengganti masker setiap 3 jam.
Di Surabaya, sistem pembelajaran tatap muka terbatas tetap diterapkan pemerintah kota Surabaya.
Seperti yang dilakukan oleh SMP Negeri 3 Surabaya.
Pelaksanaannya pun terbagi dalam dua shift, yakni pukul 7 hingga 9.
Dan pukul 9.30 hingga 11.
Jadi di sekolah kita tetap siapkan protokol kesehatan.
Tetap berjalan sesuai aturan yang ada.
Sehingga anak-anak yang masuk sekarang ini pun prokesnya tetap terjaga.
Seperti dulu yang kita lakukan sejak awal.
Hal yang sama diterapkan di Kota Semarang, Jawa Tengah.
Menurut Kepala Dinas Pendidikan Kota Semarang,
Meski demikian, Gunawan memastikan PTM akan berlangsung.
Untuk seluruh jam pelajaran setiap hari selama sepekan.
Pihaknya menunggu petunjuk dari Kementerian Pendidikan.
Kalau kita paksakan satu kelas full,
Tapi ini nanti kita akan melihat penjelasan dari Kementerian Pendidikan.
Dan juga nanti akan kita konsultasikan.
Ada beberapa peraturan dalam pelaksanaan pembelajaran di kelas.
Sesuai surat keputusan Kepala Dinas Pendidikan DKI nomor 1363 tahun 2020.
Dan surat keputusan bersama empat menteri.
Sekolah yang berada di zona PPKM level 1 dan 2.
Wajib menggelar pembelajaran tatap muka.
Durasi belajar maksimal 6 jam pelajaran.
Sudah mendapat vaksin COVID-19 lengkap.
Tim Liputan CNN Indonesia.